Seperti Sari yang sudah lama berlangganan menu ini karena rasanya yang cocok di lidah.
Kalau mungkin kayak Prawira, kayak Hang Tua kan lebih kayak ke villa ya kalau mereka kan ya.
Kemudian harga jilbab kerudung harga Rp7.000.
Menyaksikan anugerah yang luar biasa yang diberikan kepada Raja Ampat yang ada di wilayah Provinsi Papua Barat Daya.
Yang dari kapan-kapan kok nggak mau diselesaikan sih?
Ya udah nggak ada tenaga lagi gitu buat tambahan kan.
Ini tercermin dari berbagai aspek.
Tapi ini soalnya kayaknya gak ada yang nyangka juga, Cen.
Segera perbarui foto atau data terbaru di KTP elektronik Anda.
Jadi gue taunya yang balapan mobil aja gitu kan.
Kalau kita bisa gabungkan dua data ini, kita bisa mensimulasikan teleskop seakan-akan kita punya teleskop yang besar itu jaraknya ini.
Sejak tahun 1962, bangunan yang dibantu pembangunannya oleh Rusia ini tidak pernah berubah strukturnya.
Bagaimana orang Asia disuntik.
Nah, saudaraku, mungkin saudara akan bertanya, dalam hal apa saya akan membantu orang lain?
Menurut Prawindra Irawan, dokter spesialis kulit Rumah Sakit Immanuel Bandung,
Jadi ketika Kemenhan kemudian melakukan pembelian.
Tapi yang udah young adults gitu kan.
Tapi kegiatannya itu bisa dilakukan secara berkelanjutan.
Namun sebelum kita lanjutkan topik bahasan ini para pendengar,
Karena nomor batch pembuatan vaksin bisa berbeda.
Seperti yang dijelaskan oleh Howard Cheston berikut ini.
Jadi kalau ditanya manfaatnya apa, banyak sekali.
Indonesia bahan bakunya bisa dipakai oleh masyarakat.
Poin poin seperti itu bisa justru jadi peluang untuk timnas bisa lebih unggul melawan Irak nantinya.
Melancarkan sirkulasi darah, hingga mencegah cedera.
Dalam 3-4 bulan terakhir itu.
Kalau mengincar hasil imbang, artinya Indonesia akan lebih fokus bertahan.
Kalau mereka perlu caddy, karena pertandingan ini sangat memungkinkan seorang surfboardnya patah.
Dan kita catat seluruhnya hasil Sirekap ini yang tidak sesuai dengan proses penghitungan untuk sementara ini.
Nah, jadi ini presiden buruk yang terus-menerus dipelihara oleh pemerintah.
Bagi mereka yang pro menganggap ini adalah bukti bahwa tuduhan nepotisme terhadap.
Oregon State University merekap 10 letusan gunung api yang merenggut korban jiwa terbanyak dunia.
Sehingga suasana hati menjadi bahagia, moodnya juga jadi lebih baik gitu.
Aspirasi masyarakat bahwa mestinya tim sus juga harus concern terhadap kebocoran data pribadi masyarakat.
Tetapi ya itu, masing-masing pihak ambil jalan sendiri-sendiri.
A matter of fact, it's an agnostic job they do.
Menurut Dokter Gizi, Sindiawati Pujiadi, penting bagi kita untuk selalu mempertimbangkan total asupan gizi harian.
Kalau bisa membawa harum nama Indonesia kayak gitu.
Tentunya sudah jadi pelajaran penting sebelum-sebelumnya.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.
Of penghormatan terhadap kita sih tetap dilakukan.
Pasti dia jadi draft pick pertama dong.
Melalui batik, melalui tas atau produknya.
Sehingga kemudian tidak begitu ribet.
Karena kornetnya juga sudah lengket.
Ini merupakan salah satu solusi ya.
Peacekeeping.